Ya, arus mudik dan balik memang selalu identik dengan yang namanya kemacetan.
Namun jika Anda memiliki cukup uang, tidak ada salahnya ini.
Jika Anda mudik dengan menyewa helikopter, meski cukup mahal.
Waktu Anda dijamin tidak akan tersita oleh kemacetan.
Anda ingin mudik atau sekedar jalan-jalan di ibu kota?
Tapi enggan terkena kemacetan, saya punya solusinya untuk Anda.
Jasa penyewaan helikopter ini disediakan oleh White Sky Aviation dan helikopter yang digunakan ini adalah Bell 404.

Tergantung dari berat tubuh si penumpang.
Serta barang bawaan serta jarak tempuh yang akan ditempuh oleh helikopter ini.
Pada musim Ramadan ini, WSK Aviation membuka promo.
Yaitu untuk satu kali penerbangan dengan membayar 16,5 juta rupiah saja.
Pada hari biasa, jika ingin menggunakan jasa helikopter ini,
Dibutuhkan biaya sekitar Rp24.600.000 untuk penerbangan selama
30 menit. Saat ini.
Kita akan terbang dari sekitaran kawasan Senayan menuju Bandara Halim Perdana Kusuma.
Dan dengan kecepatan helikopter yang sekitar 200 sampai 250 km per jam.
Kita hanya membutuhkan waktu beberapa menit saja untuk mencapai ke Halim Perdana Kusuma.
Sedangkan jika disimulasikan dari Jakarta Bandung itu
Waktu yang dibutuhkan hanya sekitar 40 menit saja.
Demikian sedikit pengalaman saya dalam menumpang helikopter charter dari White Sky Aviation.
Cukup menegangkan, dan tapi di dalam helikopter sendiri itu cukup nyaman juga.
Namun semua itu tentu ada harga yang harus dibayar.
Iwan Hermawan, Jakarta.